Ya, di tengah rencana pemangkasan anggaran kementerian dan lembaga negara.
Kementerian Pertahanan justru berwacana untuk membentuk lembaga intelijen sendiri.
Yakni Badan Intelijen Pertahanan.
Apa urgensi membentuk lembaga intelijen baru ini?
Apakah tidak akan terjadi tumpang tindih dengan sejumlah lembaga intelijen yang sudah ada sejauh ini?
Kami mengulasnya malam hari ini dengan Koni Rahakundini, analis ilmu pertahanan dan militer.
Terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Supyadin Arisaputra.
Yang merupakan anggota Komisi 1 DPR RI fraksi Partai Nasdem.
Selamat malam Pak Supyadin.
Selamat malam, Mas Indra Maulana.
Selamat malam Mbak Kony.
Selamat malam Pak Supriyadi. Baik, ada.
Kemudian ada juga Pak Muradi.
Yang merupakan akademisi ilmu intelijen dan pertahanan Universitas Padjadjaran.
Selamat malam, Pak Muradi.
Malam Mas, apa kabar? Baik, baik.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Kita mulai dari Pak Supyadin.
Ini terlebih dahulu karena saya ingin melihat tanggapan dari Komisi Pertahanan.
Bagaimana Pak Supyadin Anda melihat wacana Menhan?
Soal pembentukan lembaga intelijen sendiri nih dengan nama Badan Intelijen Pertahanan.
Ya, pertama kita harus lihat ini kan baru wacana ya. Ya.
Kalau ini ingin diwujudkan.
Maka harus dilihat dasar hukumnya.
Dasar hukum ya.
Kemudian dilihat juga di Undang-Undang Pertahanan itu sendiri.
Di tugas dan fungsi Departemen Pertahanan.
Itu menjadi rujukan untuk melahirkan sebuah organisasi.
Nah, kalau di situ ada, tidak ada masalah.
Tetapi kalau itu tidak disebutkan fungsi-fungsi intelijen itu menjadi fungsi daripada pertahanan.
Maka ini kan harus ada perubahan terhadap tugas dan fungsi departemen.
Pertahanan kan gitu.
Nah, kan departemen ini selama ini.
Berdiri dibentuk atas dasar Undang-Undang Pertahanan tahun 2002.
Tapi kemudian Departemen Pertahanan berubah menjadi Kementerian Pertahanan.
Mengacu kepada Perpres 58.
Nah, mungkin karena Perpres 58 inilah.
Tapi saya setelah baca dalam Perpres 58 itu.
Tidak secara spesifik atau eksplisit disebutkan fungsi Departemen Pertahanan itu.
Melaksanakan fungsi intelijen.
Kemudian yang berikut.
Kalau kita melihat.
Kalau ini akan dibentuk.
Maka harus jelas intelijen apa yang akan diolah oleh Departemen Pertahanan.
Karena kita sudah punya BIN ya.
BIN, kita punya juga batalan.

Bais ya.
Harus jelas tugasnya.
Tugas intelijen di bidang Kementerian Pertahanan ini apa?
Kalau Bais dan BIN sudah jelas.
Jadi tidak boleh nanti terjadi tumpang tindih tugas dan fungsi.
Jadi harus dijelaskan dulu.
Intelijen pertahanan begitu bagaimana, Pak? ini Digunakan untuk apa? Kepentingan apa? Yang disampaikan.
Sejauh ini yang kami tangkap dari beberapa media yang kami kutip adalah pernyataan intelijen pertahanan.
Iya betul, intelijen pertahanan berarti harus spesifik.
Nah, kita bicara pertahanan apa? Kan.
Yang akan diwadahi dalam tugas-tugas intelijen pertahanan ini kan apa, harus jelas.
Kalau BIN itu kan menyangkut keamanan nasional ya, sudah jelas gitu ya, BIN itu.
Menyangkut semua aspek ideologi, politik, dan seterusnya.
Kemudian kalau Badan Bais ini, Badan Intelijen Strategis, dia memang untuk menunjang tugas-tugas TNI.
Tapi untuk membantu BIN.
Nah, sekarang apa spesifik dari intelijen pertahanan ini?
Itu harus jelas supaya tidak terjadi duplikasi fungsi daripada intelijen itu sendiri.
Gitu loh, Mas Indra.
Baik, saya ke Bu Kony sekarang. Bu Kony, Menhan juga menyebut, ini saya coba kutipkan begitu ya.
Menyebut di mana mana di dunia ini tidak ada yang tidak punya badan intelijen pertahanan.
Juga menyebut dirinya bahwa Pak Menhan ini, Pak Ryamizard ini adalah satu-satunya menteri pertahanan yang tidak punya lembaga intelijen sendiri di kementeriannya.
Jika sebelum-sebelumnya ada karena mungkin masih tergabung begitu ya. Bagaimana?
Kalau Pak Menhan menyampaikan bahwa di dunia ini semua Kementerian Pertahanan punya lembaga intelijen.
Saya kok kayaknya belum melihat, saya belum sempat meneliti semua, tapi kayaknya sih enggak juga.
Contohnya misalnya ini ya, kita lihat saja Asio Australia.
Asio Australia itu fungsinya dia adalah lembaga intelijen yang provide data.
Baik kepada Attorney General, baik kepada Foreign Affairs, dan juga kepada Kementerian Pertahanannya.
Jadi artinya dia bukan khusus di bawah atau untuk lembaga atau Departemen Pertahanan.
Nah, sekarang kan kalau pertanyaannya kenapa ini Indonesia baru mencari format tiba-tiba ada di bawah Kementerian Pertahanan.
Ini yang saya agak khawatir karena menurut saya begini.
Sepertinya kalau memang yang dikhawatirkan Pak Menhan itu adalah tidak didapatnya data intelijen.
Ini data intelijen apa yang dikhawatirkan tidak didapat?
Karena kalau dari terkait civilians itu mungkin dari BIN sudah bisa.
Terkait yang lebih militeristik yang ada di dalam Undang-Undang Nomor berapa?
Tahun 2011, Undang-Undang Nomor 17 ya. Itu adalah juga masuk dalam militer dan pertahanan.
Jadi artinya kan tinggal diserap aja di dalam bais itu.
Mana yang datanya bersifat pertahanan, kalau dianggap pertahanan, mana yang bersifat militer.
Karena kalau saya melihatnya, urgensinya pun kalau ada.
Adalah bagaimana sebenarnya Kementerian Pertahanan ini mungkin memerlukan data pertahanan terkait dengan foreign affairs.
Seperti Mossad lah. Kalau di Mossad kan jelas.
Jadi departemen luar negeri itu selalu punya ujung tombak di mana-mana.
Nah, apakah maksudnya lebih kepada ya lebih kepada bagaimana mendeploy intelijen kita di luar negeri. Intelijen luar negeri maksudnya untuk
Untuk masuk datanya ke antara MOFA atau Kementerian Luar Negeri.
Ataupun ke Kementerian Pertahanan kan bisa kita olah.
Nah, jadi saya lebih melihatnya begini, sebelum ini dilempar dan kita sepertinya jadi ribut.
Mungkin kita harus duduk dulu bersama sama Menteri Pertahanan untuk lebih jelasnya apa.
Koreksi saya itu cuma satu.
Pertama, kalau sekarang memang Kementerian Pertahanan merasa harus memiliki prime data.

dalam artian memang kementerian pertahanan itu harus memiliki prime data of intelijen saya sepakat
kemudian memang kementerian pertahanan itu menjadi motor utama kebijakan negara bersama sama kementerian luar negeri
Dan juga Kementerian Dalam Negeri, kita sebutnya triumvirat ini.
Dan ada di situ presiden di bawah National Security Council.
Kekhawatiran saya dengan adanya kemauan Menteri Pertahanan seperti ini.
Nanti kemudian juga Kemlu bikin juga sendiri, Kemdagri mungkin juga bikin sendiri.
Di mana akhirnya?
Nomor dua, sepertinya masalah paling besarnya adalah.
kenapa sih bukannya kementerian pertahanan itu
kenapa sih bukannya kementerian pertahanan itu
Sehingga seperti Asia Australia, dibuatnya intelijennya itu adalah interconnecting sangat.
Dengan antara Kementerian Luar Negeri, data Kemlu.
Dan data untuk Kementerian Pertahanan.
Kalau itu saya bisa masih mengerti.
Tapi kalau sendiri untuk kementerian.
Tapi kalau untuk sendiri kemudian juga tadi di dalam pasal 17 itu sudah dicantumkan bahwa.
Militer dan pertahanan masuk dalam BAIS.
Sekali lagi ini untuk internal ya, kalau saya bicara internal.
Saya pikir itu nggak perlu ada dulu.
Tetapi yang kedua.
Di dalam Kementerian Pertahanan dia mau di bawah apa?
Di bawah Dirjen Selatan.
Apakah karena SWOT analisis dan kebijakan strategik itu ada di bawah Dirjen Strategi Pertahanan?
kalau misalnya terbentuk ini ya
Terbentuk ini ada di bawah Ditjen Selatan.
Dia tuh di bawah Dirjen Pertahanan berarti apa?
Bentuknya di badannya atau apa?
Karena kalau misalnya Asia Australia.
Itu dikepalai oleh jenderal bintang 3.
Dan itu dibagi antara wilayah utara dan wilayah selatan.
Nah, kalau memang kita mau mengcopy itu, ya.
Artinya kan kita nanti mau bagi timur dan barat misalnya.
Tapi sekali lagi kalau untuk internal.
Saya melihatnya kok belum terlalu.
Dengan kita mengaktifkan aja BIN dan BAIS.
Harusnya itu bisa.
harusnya sudah tercukupi kalau misalnya kebutuhan data intelijen itu oleh
Itu oleh.
Saya sepakat sekali lagi ya.
Saya sepakat kalau Menhan memang bilang perlu ada.
Tetapi sekali lagi dalam posisi Kementerian Pertahanan yang seperti apa dulu.
Kementerian Pertahanan Luar Negeri.
Kalaupun memang dianggap Menhan itu semua di luar negeri ada intelijennya.
Mereka nggak punya Menko Polhukam.
Jangan salah, di Indonesia ini kita.
Kementerian Pertahanan itu bagaimanapun.
Ansih itu di bawah ada koordinator Menteri Kemenko Polhukam. Kemenko Polhukam.
Nah, jadi menurut saya.
Ada PR yang harus kita selesaikan dulu secara struktur kelembagaan kita.
Baru kita masuk ke arah situ.
Karena sementara struktur kelembagaan belum beres.
Ini malah akan jadi kacau.
Anggap misalnya sekarang Menhan itu mendapat data intelijen yang sangat krusial.
Dia harus melapor ke Kemenko Polhukam.
Apakah nanti Menko Polhukam harus bikin lagi?
Kan jadi akan berlapis-lapis gitu.
Kalau saya jadi melihatnya urgensinya lebih kepada kita strukturisasi tentang.
Tadi itu pemerintahan, sistem pemerintahan kita bagaimana?
Kecuali tadi, maaf saya ulang lagi sekali lagi.
Kecuali memang sifat Kementerian Pertahanan kita sudah bisa triumvirat tadi.
Bersama-sama Kementerian Luar Negeri dan Kementerian Dalam Negeri. Ya.
Kalau saya melihat urgensinya lebih kepada.
Dua ini memerlukan intelijen bersama, yaitu Kemlu dan Kemhan.
Jadi satu begitu ya.
Tapi triumvirat itu punya satu saja lembaga.
Saja dan sekali lagi saat posisinya.
jadi itu pasti berbeda dengan apa yang ada di baris gitu ya
Beda dan satu dengan syarat tidak ada Menko Polhukam.
Karena akan jadi bingung.
Baik, saya lihat perspektif dari Pak Muradi.
Bagaimana Pak Muradi melihat wacana dilemparkannya?
Wacana tentang akan keinginan Menteri Pertahanan.
Membentuk lembaga intelijen sendiri yang disebut Badan Intelijen Pertahanan ini?
Ya, saya agak berbeda.
Dengan Mbak Koni, dengan tadi dari
Apa dari.
Pak Supyadin ya. Saya senang kemudian bahwa memang kebutuhan.
Kebutuhan dari Kemhan harus dipahami bahwa ini.
Kalau di Undang-Undang 17 2011 kan dan atau ya.
Dan atau artinya kalau dan atau artinya memang ada ruang buat kemudian Kemhan.
Untuk bisa secara mandiri mengelola data intelijennya.
Itu yang pertama.
Kemhan sudah punya Pusdatin.
Kemhan juga punya kemudian mendapat suruh supply informasi dari Bais katakanlah.
Atau bahkan mungkin dari BIN.
Faktualnya kan yang mereka rasakan tidak cukup.
Makanya kemudian saya memahami ini adalah bagian dari tata kelola saja.
Saya kemudian orang yang kemudian memahami bahwa Bais harus juga dilepaskan pada fungsi-fungsi yang sifatnya politik administratif. Saya nggak bisa tiap hari saya
Di mana fungsi-fungsi itu bisa melekat di level pengambil kebijakan di Kemhan.
jadi bais fokus begitu juga ya
Fokus begitu juga ya?
Ya, artinya butuh kemudian ada tata kelola yang baik.
Biar saja kemudian Kemhan.
Kalau memang dianggap butuh.
Saya pikir juga harus dihormati.
Karena ruangnya ada.
Ada tiga yang saya lihat pada Undang-Undang 17 2011.
Ruang pertama dia bisa kemudian merubah yang sudah ada.
Katakanlah misalnya Pusdatin Kemhan itu bisa merubah.
Tanda kutip naik tingkat ya.
Bisa kemudian setingkat badan misalnya.
Yang kedua misalnya kemudian intelijen kementerian.
Nah, yang
Di Undang-Undang 17 2011 itu dimungkinkan.
Nah, yang ketiga.
Ini bisa kemudian juga membentuk badan intelijen baru.
Yang kemudian bisa kemudian setingkat direktur.
Direktorat atau di bawah kemudian direktur.
Nah, artinya tiga peluang ini bisa dimanfaatkan oleh Kemhan.
Karena buat saya sesungguhnya tata kelola.
Intelijen nasional juga harus bisa menaungi.
Memberikan rasa nyaman.
Nyaman artinya memang Kemhan.
Saya meyakini bahwa ketika Kemhan tidak ingin membentuk badan intelijen baru.
Atau satu antigen baru.
Maka ini adalah bagian dari ketidaknyamanan mereka.
Karena data yang mereka dapatkan dari Bais.
Bahkan mungkin juga dari BIN.
Tidak cukup bisa memberikan kesempatan buat mereka untuk bisa menganalisa.
Rencana strategi kebijakan yang mau dibuat. Itu yang kedua.
Nah, yang ketiga, Tidak nyaman.
Ini saya ingin tegaskan bahwa keberadaan dari intelijen ini.
Itu tidak berada di bawah.
Tidak setingkat dengan BIN.
Tapi mungkin dia di bawah kementerian.
Artinya tidak perlu kemudian juga merubah struktur organisasi yang ada di Kemhan.
Hanya kemudian mengaktifkan saja.
Nah, ini yang harus dipahami oleh kita.
Nah, yang keempat ini menarik misalnya adalah.
Yang di tadi Bu Koni katakan bahwa
kemudian kemudian diberikan kementerian
Kenapa?
yang diberikan kementerian

kenapa tidak ada bais
Karakteristik yang berbeda antara BAIS dengan intelijen pertahanan adalah
Di intelijen pertahanan itu.
Ada warna sipilnya, Bu Koni.
Yang membuat kemudian ini menjadi warnanya lebih.
Lebih punya perspektif yang lebih luas.
Ketimbang hanya sekedar misalnya mengambil dari BAIS sendiri.
Nah, sampai hari ini.
Saya pikir itu yang kemudian menjadi catatan penting buat kita.
Bahwa intelijen pertahanan ini menjadi penting untuk dibentuk.
Untuk kemudian diberi kesempatan kepada Kemhan.
Untuk melakukan proses.
Di mana pembentukan bisa tadi.
Ada tiga yang tadi awal tadi saya.
Kemungkinan bisa diambil dari pos yang ada. Begitu.
Baik, kita lihat nanti Bu Kony sudah ingin segera menanggapi.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu ya Bu Kony.
Juga memang ada kajian dari memang ada peluang.
Dari sisi hukum bisa.
Untuk membentuk sebenarnya Badan Intelijen Pertahanan ini sendiri begitu.
Tapi dari sisi urgensi apakah cukup Pak Muradi begitu?
Soal kenyamanan saja, soal ketidaknyamanan Kemenhan.
Mendapatkan data yang kurang banyak mungkin dari Bais maupun BIN.
Kita akan ulas lebih lanjut. Tetaplah di CNN Indonesia Prime News. Peran dan kewenangan intelijen di Indonesia diatur dalam Undang-Undang Intelijen Negara. Undang-undang ini juga mengatur ruang lingkup dan
Militer tadi itu ya. Sementara mengenai penyelenggaraan intelijen negara diatur dalam pasal 9. Selain Badan Intelijen Negara, TNI, Polri, dan Kejaksaan, di pasal ini.
Kalau ada intelijen pertahanan nanti lebih punya warna sipil sebenarnya, Bu Kony. Bagaimana, Bu Kony? Kalau saya melihatnya begini.
Kalau memang intelijen pertahanan dianggap punya warna sipil.
Kenapa di bawah Kementerian Pertahanan?
Kita tidak tarik dari Bais.
Orang dari Bais.
Kemudian tarik dari orang dari BIN.
Ya sudah di situ saja diolah datanya.
Daripada membuat yang baru.
Jadi sekali lagi kalau saya melihatnya.
Tadi kan Pak Muradi menyampaikan soal ketidaknyamanan.
Jika data tersebut tidak dapat diterima oleh Kementerian Pertahanan.
Artinya kalau menurut saya.
Yang terjadi adalah masalah sinergitas.
Antara departemen atau lembaga.
Jadi kenapa mesti kita membuat kontroversi?
Kalau hanya karena masalah sinergitas.
Kecuali tadi undang-undangnya dirubah.
Kalau memang disampaikan tadi.
Atau misalnya Kementerian Pertahanan masuk dari Undang-Undang Nomor 9 tadi, pasal
Tetapi sekali lagi pembedaannya apa nih?
Antara pertahanan kalau memang dianggap.
Saya nggak mau begini.
Jangan sampai ada anggapan bahwa kemudian Kementerian Pertahanan itu adalah.
Khusus intelijen pertahanan.
How you describe intelijen pertahanan?
Karena semua itu kan mencakup.
Sekarang ancaman apa pun dari dalam ataupun luar negeri.
Indikasi tentang mencakup teritorial.
Ataupun juga keberlangsungan negara.
Itu kan masuk ke pertahanan. Jadi sangat.
Jadi sangat bisa luas kan.
Jadi bukan parsial parsial.
Nanti pertahanan militer sendiri.
Justru sebenarnya adalah fungsi.
Kementerian Luar Negeri.
Yang menurut saya.
Menurut saya sangat perlu.
Atau tergabung dengan yang tadi disebutkan?
Kalau saya bilang triumvirat saja.
Tetapi bagaimana sekarang kita melihat.
Misalnya sajalah contoh Oxford.
Dengan kasus Papua ini.
Apa gitu yang dilakukan kemudian oleh Kementerian Luar Negeri?
Dapat data terkini tentang apa yang dilakukan oleh.
Unsur-unsur di gerakan Papua.
Yang mungkin harus dipikirkan Kementerian Pertahanan.
Daripada bikin apa seolah-olah lembaga intelijen baru.
Tapi bagaimana sebenarnya.
Di bawah Dirjen Strathan.
Membuat sebuah badan.
Tapi dari dalam Kemhan sendiri.
Jadi bukan membuat pengumpulan data gathering baru.
Tetapi sekarang dari data yang masuk.
Karena menurut saya masalah kita yang sekarang terbesar.
Kita tahu dari mana apa data tentang terkait intelijen.
Counternya nggak ada.
Sangat lambat di counter.
Terkait pertahanan adalah yang paling penting.
Bagaimana sebuah berita intelijen.
Ataupun gerakan intelijen.
Itu harus segera di counter.
Itu yang menurut saya sangat lamban.
Contoh lah misalnya.
Kalau mau diambil dari faktor membuat keriuhan.
Kemarin masalah Pati Unus itu.
KRI Patih Unus yang dianggap katanya dibom oleh China.
Itu kan kalau mau dibuat.
Sebagai gerakan membuat riuh.
Dengan menyebarkan berita bohong.
Itu kan harus segera di counter.
siapa yang meng counter
Nah, yang hal-hal seperti itu harus segera dikontrol.
Jadi daripada membuat.
Fokus ke counternya begitu ya.
Jadi data gatheringnya tetap dari Bais.
Dan baik dari BIN.
Integrasinya saja diperdalam dengan mereka.
Tapi kemudian yang dilahirkan oleh Kementerian Pertahanan.
Bagaimana segera counter.
Berita-berita buruk tersebut.
Sehingga pertahanan kita betul-betul terjaga.
Kalau masalah ketidaknyamanan.
Garis bawahnya tadi berarti ada masalah sinergitas.
Kalau ketidaknyamanan masalah sinergitas.
Masa sekarang kalau nggak nyaman terus dibuat badan baru.
bikin aja badan baru terus
Kalau begitu kita coba tanya datanya ke Komisi.
Sebenarnya bagaimana sinergi sendiri?
Antara badan-badan intelijen.
Yang sudah ada.
Misalnya Bais dan BIN.
Memasok data atau informasi intelijen.
Kepada Kementerian Pertahanan.
Karena memang apakah ini memang.
Anda juga melihatnya semacam.
Masalah sinergitas semata.
Jadi begini ya.
Saya setuju dengan Bu Kony tadi ya.
Bahwa kalau dikatakan ketidaknyamanan.
Berarti selama ini.
Badan intelijen yang ada ini.
Tidak pernah disinergikan.
Atau tidak pernah dilakukan sebuah rapat koordinasi.
Intelijen yang diperoleh oleh.
Bais maupun oleh BIN.
Yang berkaitan dengan pertahanan.
Nah, yang kedua adalah.
Departemen Pertahanan itu.
Masih memungkinkan dia membentuk badan intelijen.
Menteri Pertahanan atau Departemen Pertahanan itu.
Di kita berbeda.
Departemen Pertahanan itu adalah.
Pembuat kebijakan di bidang pertahanan negara.
Itu ada di TNI. Nah, makanya di TNI itu ada.
Khawatirnya menjadi tumpang tindih nanti ya begitu ya. Oke. Nah, dalam konteks intelijen, Mas Indra, kepentingan intelijen itu dalam sebuah pertahanan negara adalah untuk menghadapi kemungkinan ancaman terhadap pertahanan negara kan. Baik, ya. Nah, jadi intelijen ini adalah disiapkan.
Jauh sebelum terjadi perang, untuk menghadapi perang dan bagaimana setelah perang. Nah, inilah intelijen dikelola sedemikian rupa begitu. Baik, baik Pak. Saya akan beralih ke Pak Muradi sekarang. Jadi Menurut saya. Baik, saya potong dulu Pak. Saya akan ke Pak Muradi. Pak Muradi, kalau tadi disebutkan, apakah memang alasannya karena faktor
Data intelijen dari Bais maupun BIN yang tidak bisa masuk secara lancar.
Atau diterima dengan lancar oleh.
Kementerian Pertahanan begitu Pak.
Ya udah kalau begitu.
Buat sendiri saja begitu.
Apakah itu alasan utamanya?
Sehingga nanti kita bisa menakar urgensinya, Pak.
Ya begini ya.
Logikanya nggak begitu. Halo?
Logikanya adalah bahwa.
Itu pembuat kebijakan.
Dia sangat bergantung pada
Lembaga yang kemudian operasional.
Jadi maksud saya pemisahan antara intelijen pertahanan dengan intelijen militer itu.
Menjadi satu hal yang urgensi untuk dilakukan.
Jadi kalau dibilang soal kenyamanan buat saya.
Sebenarnya kan bumbu saja.
Tapi poin pentingnya sebenarnya adalah.
Bagaimana kemudian Kemhan melakukan
Langkah-langkah yang sifatnya kemudian.
Apa namanya, strategik ya.
Dengan data yang mereka punya dan.
Dan saya pikir tidak harus kemudian.
Keluar dari konteks.
Karena misalnya katakanlah.
Dia bisa jadi unit atau badan intelijen ini.
Di bawah misalnya Dirjen Serahan misalnya.
Atau misalnya kemudian merubah jadi Pusdatin tadi ya saya bilang.
Hanya membuat mereka supaya lebih efektif.
Selama ini yang kemudian.
Saya melihatnya tidak cukup bisa.
Dilakukan selama katakanlah.
Ya itu misalnya 15 tahun terakhir lah.
Jadi kemudian misalnya kita berkaca misalnya pada
Buku Putih Pertahanan misalnya.
Kalau Bu Koni pasti tahu bagaimana Bu.
Buku politik pertahanan yang ada.
Itu kelihatan sekali apa tidak punya karakter.
Apa penggalian yang sifatnya lebih.
Karena apa? Karena logika yang dibangun.
Teman-teman Kemhan ketika membentuk itu.
Menjadi sangat bergantung satu sama lain.
Jadi kalau saya memahaminya.
Ini tidak akan mengganggu lembaga lain.
Hanya masalah adalah bagaimana kemudian Kemhan.
Bisa merumuskan kebijakan yang seperti tadi.
Di Perpres 258 2015 ya, soal
Soal peran dan fungsi Kemhan.
Di mana posisi kemudian mereka.
Juga harus merumuskan kebijakan itu.
Bagaimana bisa merumuskan sementara
Potensi ancaman, potensi segala macam.
Itu dia tidak benar-benar memahami benar.
Secara sederhana tidak cukup.
cukup tidak diberi data dari
Cukup tidak diberi data dari

Cukup tidak diberi data dari.
Bais dan juga BIN misalnya? Ya.
Ada, tapi kan kita sama-sama tahu misalnya.
Ada Kominpus, ada Kominda.
Kominpus itu kan juga kemudian.
Mungkin Mbak Koni bisa tahu bagaimana.
Mekanisme di Kominfus.
Artinya memang buat saya sebenarnya.
Saya menghargai benar inisiatif dari Menhan.
Hanya memang perlu digarisbawahi bahwa.
Langkah-langkah ini juga harus kemudian bisa.
Sinergis, bukan kemudian tumpang tindih.
Itu poin pentingnya sebenarnya.
karena itu di undang undang dua ribu tujuh belas dua ribu sebelas
Di poin B misalnya dengan poin yang terakhir.
Intelijen kementerian.
Loh, jangan dipikir kementerian-kementerian itu nggak punya.
Punya, cuman mungkin.
Skalanya apakah besar seperti model misalnya
Katakanlah apa namanya model kayak.
Kemdagri, mereka punya
Kesbangpol gitu kan.
Kemudian di Kemlu juga mereka punya dengan.
Dengan unit yang mungkin lebih kecil.
Karena kebutuhan kan.
Ya itu dimungkinkan.
Dan itu di bawah koordinasi dari BIN.
Dalam bentuk Kominpus tadi.
Jadi saya berharap sebenarnya.
Model-model yang kemudian seolah-olah.
Tidak ada, tidak perlu Kemenhan melakukan itu.
Harus kemudian dipahami sebagai langkah yang
Yang tidak cukup baik gitu loh.
Saya berharap sebenarnya ini.
Ini hal yang baik, kita tinggal tunggu saja.
Apakah Kemhan kemudian fokus pada apa yang menjadi
Tujuan dari pembentukan Badan Intelijen Pertahanan itu sendiri.
Urgent tidak, Pak Muradi?
Kalau urgensi saya memahaminya.
Butuh gitu loh.
Namanya produk-produk Kemhan yang kemudian.
Kalau mungkin Bu Kony juga tahu bagaimana kemudian kita pahami.
Buku Putih Pertahanan.
Nah, bentuk-bentuk ini yang kemudian menjadi dasar dari
Pijakan buat TNI dan
TNI terutama ya, untuk kemudian merespon bagaimana kebijakan yang dibuat oleh Kemhan.
Nah, bisa bayangkan kemudian.
Buku putih, strategy review sebagainya itu.
Itu tidak dipegang oleh Kemhan sendiri sebagai lembaga yang kemudian merumuskan itu.
Buat saya itu menarik, menarik kenapa?
kalau ini dibiarkan maka kemhan akan menjadi lembaga yang menarik itu
kalau ini dibiarkan maka kemhan akan menjadi lembaga yang menarik itu

Mampu merumuskan kebijakan politik pertahanan secara komprehensif.
Oke, baik, Bung Kono.
Kalau saya menjawabnya begini ke Pak Muradi.
Kalau sampai Kemhan tidak bisa menjabarkan secara komprehensif.
Itu karena menurut saya secara struktur kita ini bernegara.
Dalam aspek pertahanan.
Kita itu telah melakukan kesalahan fatal selama 17-18 tahun terakhir.
Kesalahan fatal selama?

17-18 tahun terakhir.
Undang-undang telah memerintahkan presiden.
Tadi ya, sekarang coba kita kaitkan.
Kalau memang ini kaitan pertahanan ini.
Kepada misalnya kebijakan presiden tentang poros maritim dunia.
Itu kan sebenarnya kalau dipahami visi poros maritim dunia itu.
Secara total membalik kebijakan negara ini.
Baik dari aspek pertahanan, baik dari kebijakan politik luar negeri.
Sekarang saya pertanyakan.
Kalau memang dengan menjadi poros maritim dunia.
Kita akan membangun Green Water Navy di kawasan ASEAN misalnya.
Kan itu artinya politik luar negeri itu harus sepakat bahwa oke.
Green Water Navy ASEAN itu membuat militer kita.
Apa posisi pertahanan kita itu harus di counter dari mulai kawasan ASEAN.
Di situ memang betul fungsi kemudian pertahanan tadi.
Itu harus diperkuat.
Saya sepakat dengan itu.
Karena kenapa? Ternyata melebar yang tadi Bais masih dalam yuridiksi nasional.
Kemudian itu menjadi meluas kan, menjadi kepada wilayah kawasan.
Tapi kan ini semua nggak bisa jalan karena apa?
Undang-undang kitanya harus ikut.
Begitu dikatakan kita menjadi negara poros maritim dunia.
Tidak dibekali kemudian perubahan doktrin dan apa pun itu yang.
Yang merubah kita sekarang harus menjadi negara pemain di kawasan misalnya.
Jadi sekali lagi, saya sepakat dengan Pak Muradi.
Kalau memang mau diambil dari masalah kementerian harus punya.
Apanya dulu nih intelijen seperti apanya?
Jadi jangan sampai wilayahnya masih sama.
Tetapi kita kemudian bentuk badan baru.
Unless kita sekarang betul-betul menjalankan nawacita.
Bahwa kemudian militer kita, TNI kita di tahun sekian sekian sekian.
Sudah ada di Green Water Navy di kawasan ASEAN.
Kemudian di tahun misalnya 2050 sudah di Blue Water Navy.
Yaitu di Pacific dan Indian Ocean.
Kalau itu saya sepakat Kementerian Pertahanan harus segera diperkuat.
Tetapi sekali lagi Dalam arti ditambahin. Diperkuat dalam arti dengan ditambahin.
Jadi intelijen yang benar-benar counter semua apa pun informasi.
Yang membahayakan posisi kita dari tadi dari wilayah yang sudah menjadi luas.
Tapi yang sekarang masih jauh dari butuh.
Sebentar, tapi sekali lagi pada saat.
memang menjadi kementerian pertahanan seperti itu ya pak muradi
jadi kementerian pertahanan seperti kementerian pertahanan amerika serikat
Betul yang disampaikan tadi oleh Pak Supriyadin.
Karena kalau memang seperti itu dibutuhkanlah.
Hari ini menurut saya apa pun data yang diterima Kemhan.
Anggaplah kita punya data yang demikian canggihnya tentang ancaman pertahanan.
Bisa nggak Kemhan kemudian memutuskan sendiri?
Tanpa Kementerian Luar Negeri atau tanpa campur tangan dari Pak Luhut Panjaitan.
Menko Polhukam gitu ya.
Saya pikir kalau saya bisa menyarankan kepada Pak Menhan.
Urgensinya itu adalah Kementerian Pertahanan dorong dulu National Security Council.
Itu yang menurut saya PR terbesar bangsa ini.
Yang saya heran kenapa nggak bisa diberes-beresin.
Itu lebih urgent daripada sekarang membentuk intelijen sendiri.
Karena kalau intelijen sendiri itu cuma masalah bagaimana kemudian.
Bais misalnya ditarik orangnya ke Kementerian Pertahanan.
Atau kemudian dari BIN masuk.
Jadi jangan sampai kayak di laut kita gitu loh.
Ada semua 13 departemen, 13 departemen masuk semua nyemplung ke laut.
Jadi jangan sampai intelijen kita pun begitu.
Ada misalnya beberapa intelijen.
Akhirnya jadi acak-acakan ke mana-mana.
Coba kita lihat dulu corongnya ke mana.
Jumlahnya banyak tapi ternyata.
Ya kan, malah jadi bisa-bisa yang saya khawatirkan malah overlapping.
Apalagi tadi saya bilang kalau memang masih wilayah cakupannya masih sama.
Itu kan menjadi sulit.
Jadi visinya ini, urgensi melihat harus adanya kemudian.
Kemudian adanya intelijen di bawah Kementerian Pertahanan.
Apa karena kita menjadi negara poros maritim dunia sehingga kemudian
Kita perlu data yang lebih akurat atau lebih cepat atau lebih apa pun juga.
Baik, saya mengerti itu.
Tapi itu harus dinyatakan.
Jadi jangan tiba-tiba nggak ada hujan, nggak ada angin.
Hanya merasa tadi apa ketidaknyamanan.
Kemudian mendirikan Badan Intelijen.
Baik, nanti kita akan minta tanggapan dari Pak Muradi.
Dan bagaimana tanggapan dari Komisi 1?
Kami masih akan segera kembali mengulas ini saat lagi. Ada penjelasan yang memotret lebih luas tadi disampaikan oleh Bu Kony begitu, Pak Supiadin. Jadi intinya
Melihat bagaimana diintegrasikan sebenarnya lembaga intelijen antara Kementerian Pertahanan, kemudian Kementerian Luar Negeri dan Kementerian Dalam Negeri.
Untuk kemudian dengan syarat juga tidak ada Kemenko Polhukam di sana.
Bu ya, Bu Kony. Bagaimana Anda melihat ini Komisi 1?
Ya, begini Mas Indra ya.
Pertama, kalau kita ingin membentuk.
Badan Intelijen Pertahanan, outputnya apa?
Nah, kan kita kalau bicara intelijen pertahanan itu kan.
Itu kita ingin mengetahui.
Berapa sih kekuatan bersenjata musuh?
Berapa alutsista yang dia miliki.
Bagaimana strategi dia berperang.
Apa saja kemampuan kemampuan yang dia miliki.
Istilahnya kalau dalam bahasa tadi itu.
Susunan bertempur musuh.
Nah, ini yang kita ingin ketahui.
Nah, selama ini Mas Maulana.
Kan Bais itu sudah ditempatkan di beberapa negara yang strategis.
Nah, tugas ini adalah namanya atase pertahanan.
Ini mereka orang-orang bais.
Ditempatkan di beberapa negara yang strategis sebagai atase pertahanan.
Tugas atase pertahanan itu adalah antara lain.
Melaksanakan operasi intelijen terbatas.
Artinya dialah tugasnya ini.
Untuk mengetahui tadi yang saya bilang.
Susunan bertempur sebuah negara.
Susunan perang sebuah negara.
Jadi berapa kekuatan angkatan bersenjatanya.
Bagaimana macam-macam alutsistanya.
Nah, kalau itu output yang diharapkan.
Saya paham apa yang dimaksud oleh Menhan.
Kalau itu outputnya.
Mengapa badan intelijen yang ada ini
Diberikan tugas-tugas itu.
Kemudian tugas-tugas yang diberikan itu.
Apakah dalam setiap tahun?
Dalam setiap triwulan.
Apa saja yang dihasilkan.
Misalnya oleh atase pertahanan.
Apa saja yang dihasilkan.
Oleh BIN yang ada di luar negeri.
Nah, mungkin ini lebih efektif.
Daripada kita membangun sebuah.
Karena organisasi baru itu.
Dia implikasinya adalah pada anggaran.
Sementara untuk mendapatkan anggaran.
Harus jelas nomenklaturnya.
Nah, kalau tidak ada nomenklaturnya.
Tidak bisa didukung anggaran.
Oke, nanti kita akan bicara.
lebih lagi soal nomenklaturnya
harus jelas nomenklaturnya
harus jelas nomenklaturnya
Itu saya pikir.
Wacana Menhan ini sebenarnya.
Sebelum diwacanakan seperti ini.
Itu sebaiknya dibicarakan dengan Komisi satu.
Nah, ini ingin saya tanyakan Pak Supyadin.
Saya ingin agar lebih cepat.
Ini sebenarnya Komisi satu.
Belum pernah berbicara sama sekali.
Terkait dengan wacana ini?
Bukankah ini sebenarnya sudah mulai muncul?
Sejak bulan Maret.
Belum, Mas Maulana.
Sampai hari ini kita belum tahu ada wacana.
Untuk membentuk Badan Intelijen Pertahanan.
Tapi dari data yang kami coba lihat ke belakang.
Sebenarnya pernyataan-pernyataan ini.
Sudah ada sejak bulan Maret, Pak.
Apakah tidak ada inisiatif dari Komisi satu?
Itu belum pernah diungkapkan oleh Menhan.
Apakah ini kemudian belum ada.
Apakah kemudian sebelumnya Komisi 1
Sama sekali tidak mengetahui dan.
Dan berinisiatif untuk memanggil.
Setelah ini, Pak?
Dengan lahirnya Perpres 58.
Di mana Menhan juga punya wacana.
Untuk atase pertahanan itu.
Di bawah Menteri Pertahanan.
Nah, inilah atase pertahanan inilah.
Nanti diberikan tugas-tugas intelijen.
Oleh karena itu perlu Menhan.
Memandang perlu ingin membangun.
Badan Intelijen Pertahanan.
Baik, saya ke Pak Muradi.
Sekarang. Implikasi dari Perpres 58 itu.
Baik, ke Pak Muradi sekarang.
Pak Muradi tadi kalau disebutkan.
Dari Komisi 1 bahwa.
Ketika bicara soal.
Atau badan baru ini implikasinya kepada
Anggaran, yang artinya anggaran ini harus bisa.
Diwujudkan, bisa diwujudkan.
Jika memang sudah ada nomenklatur yang jelas.
Dan juga tentu saja tujuan yang jelas.
Kalau Anda melihat bagaimana dengan
Pernyataan dari Komisi 1 tadi?
Tadi udah dijelasin semua tuh apa.
Apa yang dikata tujuan dari
Pembentukan Badan Intelijen Pertahanan.
Itu sudah jelaskan tadi sama Pak Supriyadin.
Itu yang sebenarnya melekat dalam konteks.
Saya harus memisahkan antara jalan pertanian.
Nah, sementara yang tadi.
Yang tadi dijelaskan Pak Supriyadi adalah
Postur negara lain.
Ancaman berapa banyak mereka.
Kemudian potensi dan segala macam.
Itu adalah kewenangannya intelijen pertahanan.
Kapan kita mendeploy itu?
Kemudian intelijen pertahanan.
Kemudian berkoordinasi dengan teman-teman di TNI.
Katakan apakah ini berkala sidang anggaran?
Di Undang-Undang 17 2011 itu.
Apakah merubah lembaga yang sudah ada? Tadi saya usul.
Pusdatin dirubah misalnya. Pak Muradi.
yang sudah ada tadi saya usul pusdatin
Misalnya ya.
Yang beberapa hal tadi itu yang dijelaskan adalah.
Soal intelijen pertahanan.
Mendeploy, kapan mendeploy dan lain sebagainya.
Nah, kemudian letaknya intelijen militer.
Itu kemudian juga fungsi dari intelijen militernya.
Nah, intelijen militer itu lebih pada operasional, Mas.
Katakan begini misalnya, contoh ya.
Atau gara-gara apa kebijakan.
Yang dibuat oleh Malaysia di perbatasan.
Nah, respon dari intelijen militer.
dia memproses itu di level lapangan
Memproses itu di level lapangan.
Jadi jangan dibalik-balik.
Ini kan intelijen pertahanan, intelijen militer jadi.
Begitu mix kita bingung.
mana yang harus dijadikan acuan kita

Jadi saya memahaminya.
Apa yang dijelaskan Pak Supriyadi itu adalah intelijen pertahanan.
Postur negara.
Ancaman negara tiap tahun.
Strategic Defense Review yang kemudian.
Mereview negara-negara lain.
Apa yang kita punya, negara lain punya.
Potensinya seperti apa?
Itu yang pertama. Yang kedua tadi menjawab.
Pertanyaan apa, penjelasan Bu Koni ya.
Saya nggak pengen terlalu jauh, Bu.
Soal Dewan Keamanan Nasional.
Saya setuju, tapi bahwa
Ini adalah lebih ke dalam Kemhan.
Kemen punya kebutuhan untuk
Misalnya merumuskan kebijakan yang
Sifatnya komprehensif. Oke.
Dan itu tidak akan mengganggu.
Kinerja lembaga Badan Intelijen Nasional.
Negara yang menjadi koordinator. Bin.
Ada konsekuensi anggaran.
Itu bisa diambil dari lembaga yang sudah
Ada tadi. Kalau bahasa saya.
Ini jangan terlalu rumit melihatnya.
Karena toh pada akhirnya.
Kita akan lihat outputnya. Tadi Pak Supriyadi bilang.
Outputnya itu yang jelas paling sebenarnya adalah.
Outputnya. Sebenarnya yang dikhawatirkan adalah soal
Tumpang tindih, tapi kalau Anda melihat tidak ada ya.
Tumpang tindih itu ya?
Kalau saya gini, intelijen pertahanan.
Itu yang tumpang tindih dengan siapa?
Pak Mas. Waktu ada
Namanya seminar internasional soal.
Papua merdeka di Vanuatu.
Kemlu itu ragu-ragu.
Meresponnya, apakah kemudian datang atau tidak.
Teman-teman di Bais.
Kan kebingungan kan, terbiasa operasional.
Sementara responnya harus dilakukan dengan Intelijen militer
Apa namanya pengkondisian di sana.
nah itu hanya bisa dilakukan oleh teman teman
Oke, baik, saya minta tanggapan sedikit dari
Bu Kony sebagai penutup.
Jadi beda tadi, Anda sepakat itu intelijen pertahanan itu.
Kemudian intelijen militer tidak seperti yang.
Enggak, saya nggak sepakat. Kenapa nggak sepakat?
Indonesia ini udah berapa lama sih berdiri?
Intelijen yang ada selama ini hanya Bais dan BIN.
Kalau sekarang kita anggap bahwa.
Militer itu operasional, selama ini.
Kita melewati negara ini dengan apa?

Kita tidak menjalankan yang tidak operasional atau gimana?
Jadi saya melihatnya tetap saja sudah berjalan.
Selama ini dan normal-normal saja.
Kalau yang sekarang disinggung adalah masalah tentang
Tadi Papua merdeka di Vanuatu.
Itu yang saya bilang justru tadi yang saya bilang.
Di awal yang saya rasa perlu.
Justru intelijen dari Kementerian Luar Negeri kita.
Jadi kita tuh nggak punya semacam Mossad.
Gitu loh. Kalau itu memang sangat perlu.
Nah sekarang kalau disampaikan Pak Supriyadin.
Bais sudah menjalankan fungsi itu.
Dengan adanya Adhan.
Ya sudah, Adhan itu saja jadikan, kenapa.
Atase pertahanan ya? Ya, atase pertahanan. Kenapa jadi gara-gara
Itu kalau Adhan di bawah Kemhan saya sangat setuju.
Memang saya minta ya, memang saya juga sangat setuju kepada Menteri Pertahanan.
Adhan itu di bawah Kemhan.
Tapi gara-gara Adhan di bawah Kemhan terus kemudian kita.
Seolah-olah perlu lagi, itu menjadi aneh.
Yang harusnya Adhan di bawah Kemhan.
Bais dan dari BIN.
Itu diperdalam, deepening. Deepening.
The data gitu loh. Ya, the data gathering.
Jadi memperdalam bagaimana.
Pengumpulan data. Pengumpulan data, ya. Nah, tapi kalau tadi
Terkait Vanuatu dan Papua.
Saya sepakat, justru yang sekarang saya selalu heran.
Kemenlu itu terlalu banyak diem.
Apa pun reaksi dari orang, ya kan.
Counternya nggak ada.
Mata-mata kita di Vanuatu, di Oxford.
Atau di mana pun juga nggak ada gitu loh.
Atau jangan-jangan Kemenhan melemparkan ini.
Sebenarnya untuk menyindir Kemen.
Nggak usah sindir-sindiran.
Jadi kembali lagi saya cuma melihatnya begini.
Ini bukan masalah data yang bisa operasional.
Atau data tidak bisa operasional atau apa enggak.
Karena selama ini negara ini ada.
Begini kok modelnya gitu loh. Jadi.
Tapi saya sangat sepakat bahwa kemudian Menteri Pertahanan.
Menganggap Adhan di bawah itu saya sangat setuju.
Dan jadikanlah mereka tombak-tombak dari.
Intelligence gathering untuk Kementerian Pertahanan.
Tetapi tidak usah dulu membentuk.
Saya tambahkan lagi ya.
Karena kalau di bawah Dirjen Strathan.
Sebenarnya di dalam Kemlu sendiri, eh maaf, Kemhan itu sendiri.
Masih banyak yang kita mesti lihat.
Dari 8 tugas Kementerian Pertahanan.
Kalau saya jabarkan tugas Menhan.
Tugas sekjen dan ke bawah.
Yang paling sibuk itu Menhan dan Sekjen.
Dari tugas 1 sampai 8.
Dari mulai rencana strategis sampai penghapusan di ujung.
Itu menjadi tanggung jawab menteri dan sekjen.
Di bawah Ditjen Strathan, Ditjen Pothan.
Dirjen Kuathan.
Itu hanya ambil sepotong nih satu dua.
Satu lagi 45. Nah, itu.
Kita sinergikan dulu itu akan ketahuan.
Di mana sebenarnya kita perlu atau enggak.
Jadi ada pembenahan ke dalam Kementerian Pertahanan.
Yang saya pikir lebih urgent dibanding membentuk badan.
Semoga Menhan melihat ini.
Lalu bagaimana wacana ini diseriusi.
Jika memang tetap akan melanjutkan.
Berkomunikasi dengan Komisi 1 DPR.
Kita akan lanjutkan di lain kesempatan.
Terima kasih sementara Bu Kony.
Terima kasih saya ucapkan juga ke Pak Muradi.
Yang bergabung dari Bandung, Jawa Barat. Lalu.
Kemudian juga ada Pak Supyadin.
Yang bergabung dari luar studio.
Terima kasih, selamat malam.
Tetaplah bersama kami.
Kami masih akan segera kembali dalam CNN Indonesia Prime News sesaat lagi.